Saya sebagai pencinta alam harus sabar.
Tetapi jika ada orang yang lebih sabar, saya bisa menangis.
Lamun enek wong angkara murka kaya Bathara Kala, aku ngamuk kaya Dasa.
Muka manjada wajada.
Kabupaten Jombang, Jawa Timur mengalami krisis air.
Penyebabnya, musim kemarau panjang dan merosotnya debit sumber air.
Akibat penggundulan lahan hutan di kawasan Pegunungan Anjasmoro.
Tidak terkecuali kawasan hutan lindung di Kecamatan Wonosalam.
Yang mengering seiring menipisnya sumber air.
Meski tidak semua, masih ada kawasan Dusun Mendiro.
Desa Panglungan di Kecamatan Wonosalam.
Kabupaten Jombang yang masih menjaga sumber air.
Dengan cara merawat hutan.
Upaya konservasi ini dilakukan oleh Wagisan, warga Dusun Mendiro.
Ia memulai aksi menanami kembali hutan yang gundul seluas lebih dari 50 hektare.
Hutan yang masuk wilayah Perhutani tersebut mengalami kerusakan dan gundul.
Karena penebangan kayu ilegal pada tahun 1998 hingga 2000.
Padahal awalnya hutan di kawasan Dusun Mendiro ini ditumbuhi banyak tanaman.
Kayu serta tanaman buah-buahan yang dapat dimanfaatkan oleh masyarakat sekitar hutan. Jaman makmur akeh wong.
Kang padha kufur. Ngalor ngidul direwangi ora akur sedulur. Mula ayo sing akeh anggone syukur tafakur. Jaman makmur akeh wong kang padha.
Melalui inisiatif dan swadaya sendiri, Wagisan bersama warga Dusun Mendiro lainnya.
Menamakan diri sebagai kelompok kepuh.
Kelompok Peduli Hutan dan Pelestari Mata Air.
Selalu berupaya menanami hutan.
Dengan bibit tanaman buah buahan.
Pada lahan yang gundul.
Bahkan di usianya yang menginjak 59 tahun.
Wagisan masih terus aktif melakukan konservasi di hutan Mendiro.
Saya krentek mempunyai ingin menanami hutan gundul itu.
Dengan keanekaragaman tanaman.
Seperti durian itu kembali.
Tapi tidak durian tok.
Juga banyak pukat, juga banyak nongko, juga jengkol.
Dan lain sebagainya juga kemiri itu kita kembangkan.
menanggong di dalam ruang kota
Salah satu rehabilitasi lahan bekas tebangan.
Yang telah dirasakan manfaatnya oleh warga Dusun Mendiro adalah.
Bulan September hingga Oktober merupakan.
Waktu berburu kemiri. Sebagian besar perempuan dari dusun.
Membawa senter, mereka menyusuri jalan setapak memasuki hutan Mendiro.
Hingga pukul 7 pagi, para pencari kemiri ini masing-masing bisa mendapatkan 100 sampai 200 butir kemiri.
Melihat dari kejauhan tadi ada beberapa orang yang memasuki hutan dan sepertinya mereka mencari barang yang sama seperti yang saya cari.
Nah, mulai ngupas nih kayaknya.
Kalau 100 biji gitu ya, terus dijualnya berapa?
Dijualnya 8.000.
Kalau kemiri naik ya 10.000.
Sekarang kan kemiri udah turun.
Kemarin 10.000, sekarang udah 8.000 kalau panen raya.
Gimana nih Mbak dengan adanya kemiri nih?
Ya suka, bisa membantu ekonomi sedikit-sedikit.
Memanen kemiri di Dusun Mendiro masih menggunakan cara konvensional.
Cara ini bergantung pada kondisi alam.
Saat angin bertiup kencang di malam hari, warga akan mendapatkan hasil panen kemiri lebih banyak.
Sayangnya, pagi itu tak banyak kemiri yang jatuh.
Meski demikian, warga mengaku senang bisa menikmati hasil panen setiap tahun.
Mereka bersyukur kegiatan kelompok Kepuh yang digawangi Wagisan mampu mengembalikan kesuburan hutan Mendiro.
Oh, itu kegiatannya kelompok tani.
Sekarang itu kondisinya baik.
Dulu kan rusak tidak karu-karuan.
Pokoknya karu-karuan tuh. Ya ada yang kobong ya.
Tapi tidak tahu yang bikin rusak itu kan tidak tahu.
Pokoknya ya dirujuk satu dusun supaya baik gimana.
Pokoknya tidak boleh dirusak lagi.
Itulah kepuasan Wagisan.
Perjuangannya selama 14 tahun lebih terbayar dengan kesejahteraan yang dinikmati oleh sekitar 200 kepala keluarga.
Saya sangat senang sekali dengan adanya kegiatan-kegiatan masyarakat kita semacam itu.
Berarti itu kan menambah nilai ekonomi yang sangat tinggi.
Masalah makan ataupun janda tua istilahnya mau memberi makan anaknya.
Kalau tidak ada yang memberi pekerjaan, mereka cari kemiri pun bisa ditukar dengan beras.
Pemandangan ini hampir setiap hari dijumpai di Dusun Mendiro.
Usai berburu kemiri, warga dusun bersama-sama menjemur kemiri.
Kemarau panjang tahun ini mengancam ketersediaan air di Kecamatan Wonosalam.
Wagisan pun terus berupaya mengajak warga dusun untuk tak berhenti melestarikan hutan.
Sumber-sumber air. Masalah kelanjutan tentang konservasi, tentang hambatan itu sebenarnya dari masyarakat yang kurang apa ya, kurang kesadaran itu.
Jadi akhirnya mereka tidak memperdulikan, tidak mempunyai rasa kepedulian terhadap sesama.
Maunya seenaknya sendiri. Yang kita ini merawat, tapi mereka merusak.
Oknum Perhutani menebang seenaknya. Kenapa kok nggak dipenjara, Mbak?
Untuk mempertahankan semangat konservasi yang dicetuskan Wagisan,
Salah seorang anggota Kepu yang juga seorang guru menerapkan pengetahuan tentang konservasi hutan dan mata air kepada siswa.
Sejumlah siswa kerap diajak turun langsung ke hutan dan mata air untuk melakukan upaya konservasi.
Salah satu upaya konservasi yang dilakukan kali ini adalah dengan menanam sejumlah pohon yang mampu menyimpan air di titik-titik sumber mata air di sekitar Desa Carangwulung. Menjadi penghasilan.
Wagisan berharap melalui upaya ini pengetahuan tentang konservasi bisa tertanam sejak dini.
Menurut saya, hutan tidak hanya milik manusia, tapi semua makhluk yang ada di hutan juga memiliki hutan.
Jadi, dengan menjaga hutan sama juga dengan menjaga keberlangsungan ekosistem yang ada di bumi.
Saya sedih melihat kebakaran hutan yang terjadi di Indonesia.
Saya belajar di konservasi ini ingin mengedukasi masyarakat agar tidak terjadi lagi kebakaran hutan di tahun yang akan datang.
Hutan yang terjaga menjadikan ekosistem di dalamnya pun lestari.
Di hutan Beji, lereng Selolapir, binatang-binatang liar seperti monyet ekor panjang masih tampak berkeliaran.
Pohon-pohon pun masih tampak rimbun.
Padahal hutan tersebut hanya berjarak sekitar 2 km dari jalan desa dan permukiman warga.
Wagisan tidak berhenti menjaga hutan yang lestari.
Di masa kemarau panjang, Wagisan dan anggota Kepuh juga getol mensosialisasikan bahaya kebakaran hutan yang bisa terjadi sewaktu-waktu.
Ini kan sudah kemarau panjang dan kekeringan di mana-mana.
Upaya supaya tidak terjadi kebakaran lahan apa, Pak?
Kelompok Kepuh selalu mengadakan rapat-rapat untuk memberi sosialisasi kepada warga, masyarakat umum khususnya.
Jangan sampai ada kebakaran-kebakaran kembali seperti tahun-tahun yang lalu.
Ternyata dengan kesadaran masyarakat sekarang ini kebakaran di hutan bisa ditekan.
Pak, kalau lahan-lahan seperti ini kan tidak mudah untuk melakukan penanaman.
Bagaimana caranya supaya tanaman yang ditanam itu tetap tumbuh subur dan mau hidup?
Nah, itu kita sebagai kelompok itu kalau kemarau memberi.
Siraman supaya tanaman ini tumbuh dengan subur.
Karena nanam ini mudah, tapi untuk merawat ini yang paling sulit.
Itulah tugas kelompok kita.
Di balik nama Harum Kepuh, terselip kisah pengorbanan anggota Kepuh Besutan Wagisan.
Tumariono adalah salah satu anggota Kepuh yang harus menelan pil pahit akibat sikapnya yang keras pada pembalak liar.
Waktu itu saya pernah jadi korban itu tahun 2000.
Ke mana, Pak? Ke hutan. Ada apa?
Ada orang menebang kemiri. Wah, saya nggak berani, Pak.
Karena saya ini tersangkut kasus yang paling berat.
Beratnya itu bukan hanya semata aja, Mbak.
Beratnya itu sampai mendarah daging lah.
Karena apa? Karena saya itu dikambing hitamkan dan dipenjara gitu.
Paling ujian paling berat itu.
Nggak bisa membayangkan, Mbak.
Sedangkan salah ya saya itu apa?
Saya itu hanya mencari rencek itu.
Mencari kayu bakar.
Itu aja di penjara.
Sedangkan oknum Perhutani menebang seenaknya. Kenapa kok nggak dipenjara, Mbak?
Saya hanya mencari kayu bakar aja.
3,5 bulan, Mbak.
Itu belum uang, belum sepeda saya.
Sepeda saya itu hancur lebur.
Kan nggak boleh ditebus, Pak.
Tumariono berharap upaya penyelamatan hutan dan mata air yang telah ia lakukan bersama Kepuh dan Wagisan tidak sia-sia.
Sekarang ini saya hanya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang bisa memberi rezeki dari hutan ini dan bersama masyarakat ini semua.
Bisa merasakan ekonomi ini terasa ringan.
Kan sekarang banyak buah-buahan sudah mulai panen gitu.
kayak kopi terus durian nangka
kepul dan wanggisan
Sepi.
kepul dan wanggisan
Durian.
kepul dan wanggisan
kepul dan wanggisan
kepul dan wanggisan
Kerja keras Wagisan mendapatkan penghargaan dari berbagai pihak.
Di antaranya penyelamat lingkungan dari Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan mendapatkan sertifikat kompetensi sebagai pemandu ekowisata.
Dari Lembaga Sertifikasi Profesi Pariwisata Nasional.
Namun, aktivis lingkungan di Kabupaten Jombang menilai berbagai penghargaan yang diterima Wagisan
Tidak cukup menggerakkan pemerintah Kabupaten Jombang melakukan upaya konservasi berkelanjutan.
Pak Wagisan itu tepat.
Nah, Pemda kalau segera mengambil inisiatif.
Menyelesaikannya juga tidak terlalu lama saya kira.
Wonosalam ini akan tumbuh menjadi daerah wisata.
Kita berharap Wonosalam ini menjadi ekotourism.
Di mana wisata tetapi tetap berbasis kepada kekayaan lingkungan.
Konservasi lingkungan dan sebagainya.
Nah, kita tahu persis infrastruktur yang menuju Wonosalam ini yang masih belum terperbaiki.
Tapi insya Allah di tahun ini, di tahun 2019 ini,
Kita anggarkan 20 miliar untuk pelebaran jalan ke arah Wonosalam.

Ya sayang nang alas.
Tambak Koyokan.
Sumber Biru adalah satu dari sejumlah wisata alam yang memanfaatkan keindahan alam.
Salam.

Wisata alam yang terletak di Desa Jarak ini menggunakan aliran sungai.
Yang berhulu di lereng Anjasmoro sebagai daya tarik.
Air yang mengalir dengan deras di Sungai Sumber Biru menjadi bukti.
Upaya perlindungan terhadap hutan di Wonosalam menjadi langkah serius.
Yang mampu memberikan perubahan.
Tak hanya dari sisi ekologi.
Tapi juga dari sisi ekonomi.
Terjaga, mata air terlindungi.
Dan air mengalir dengan bebas di sepanjang Sungai Wonosalam.
Membuka peluang bisnis pariwisata bagi

Menikmati sajian kuliner khas Wonosalam.
Dan merasakan sensasi bermain air kali?
Adalah buah kerja konservasi Wagisan.
Dan komitmen sejumlah warga Wonosalam.
dan komitmen sejumlah warga wonosalam
dan komitmen sejumlah warga wonosalam
Salah satu hasil perkebunan yang memberi perubahan besar.
Adalah kopi. Kopi Excelsa adalah varietas yang terkenal di Wonosalam.
Yang berlimpah membuat Kecamatan Wonosalam menjadi penghasil.
Kopi utama di Kabupaten Jombang. Varietas kopi.
Wonosalam juga memberi peluang bisnis bagi warga Wonosalam.
Tak hanya dijual langsung setelah panen, kopi-kopi ini juga diolah menjadi produk hilir yang memiliki nilai tambah.
Mukhlas Basa, anggota Kepuh yang mendedikasikan diri untuk mengembangkan produk kopi dengan brand asli Wonosalam. Karena.
Kalau kami sebagai orang-orang konservasi berkeyakinan bahwa.
Excelsa ini salah satu kopi yang kalau dalam kegiatan konservasi pas, karena Excelsa dan daripada kopi.

dengan peralatan yang ia dapat dari dinas pertanian kabupaten jombang mukhlas mengolah kopi kopi yang dipanen di kebun warga menjadi produk yang layak jual

Bergabung dengan gerakan Kepuh tak hanya membuat Mukhlas mendapatkan wadah untuk menyalurkan kecintaannya pada lingkungan.
Kepuh juga memberikan pengetahuan baru tentang cara pengolahan kopi yang baik.
ekonomi kerakyatan menjadi salah satu upaya kepuh mempertahankan lingkungan
ekonomi kerakyatan menjadi salah satu upaya kepuh mempertahankan lingkungan
Ekonomi kerakyatan menjadi salah satu upaya Kepuh mempertahankan.
Lahan-lahan perkebunan di Wonosalam dari alih fungsi lahan menjadi villa.
Kekhawatiran kita itu nanti barangkali ada wisatawan yang membangun villa-villa yang ada di Wonosalam ini yang sangat khawatir.
Makanya oleh sebab itu saya bersama masyarakat ini jangan sampai kita punya tanah-tanah ini dijual kepada investor ya dari asing.
Biar nanti anak cucu kita nggak sampai hanya ceritanya saja gitu loh. Harapan saya seperti itu.
Supiati adalah kekuatan Wagisan untuk terus setia menjaga hutan dan mata air.
Kata-kata Supiati.
Atilah yang membuat Wagisan meyakini kebenaran atas langkahnya.
Kalau istri itu sih jawabannya sederhana.
Simple.
Istilah orang Jawa, wong becik ketitik ala ketara.
Hanya itu tok. Jadi nek wong salah bakal disele. Hanya itu tok yang dikuatkan mereka itu.
Supiati tak akan pernah lupa masa masa sulit saat awal perjuangan sang suami.
Nek kula perhatekno ya sayang nang alas tambak koyokan.
Masih sapine gak mangan iku ya budal.
Ngalas ngurusi kayu. Engko kapane aku gak ngarit ya wis.
Ngarit sapine gak mangan nek ngramut-ngramut.
Mboten gadah napa-napa mawon, bolak-balik ten alas mawon.
Dan kini keyakinan Supiati pun terbukti.
Kondisi perekonomian keluarganya kian membaik lantaran hasil kebun kian berlimpah.
Sementara cita-cita Wagisan masih terus melambung ke angkasa.
Ia terus bergerak bersama warga Mendiro lainnya menjaga hutan dan mata air Wonosalam. Jaman makmur akeh wong kang padha kufur. Ngalor ngidul direwangi ora akur sedulur. Mula ayo sing akeh anggone.